Sampai kapan Om Irfan akan menyekap Mama?
Saya nggak akan bisa tenang kerja kalau kayak gini.
Bahkan saya nggak tahu mama di mana sekarang.
Karena ini harusnya urusan saya dengan dia.
Saya nggak mau nanti akan merubah pandangan kamu terhadap mertua kamu sendiri.
Om udah jujur sama kamu, Din, tolong.
Apalagi sih, Om?
Siapa yang harus aku percaya sekarang?
Apa kali ini aku bisa harus percaya lagi sama Om?
Dengan apa yang udah selama ini aku alamin, Om.
Udah gak ada yang bisa aku percaya lagi, om.
Gimana kalau Andin nggak percaya dengan apa yang saya ceritakan tadi?
Andin adalah keluarga saya.
Dia tidak boleh memihak keluarga Alfahri.
Saya nggak boleh memaksa Andin.
Karena kalau saya paksa, dia akan merasa tertekan.
Saya akan memberikan dia.
Kamu ke sini sekarang, ke restoran.
Mbak. Iya, Pak. Ya.
apa kamu mau nyamperin
Baik, Pak. Terima kasih.
Ada apa ya, Pak?
Ya, kamu tunggu dia di hotel ini.
Ada yang mau ketemu sama dia, kamu lapor ke saya.
Aku belum selesai menggambar.
Besok lanjut lagi.
Kalau aku nggak mau, nanti mama sedih.
Aku harus nurut.
Yaudah deh mah, kita ke kamar.
Ayo pakai sepatu, pakai sepatu.
Sebaiknya aku pulang aja.
Daripada nanti Andin semakin marah dan.
ngelarang aku untuk ketemu rena lagi
Andin dan Rena.
siapa kalian dimana saya ibu ibu diam aja kalau ibu tidak mau terluka
Tapi kenapa saya di sini? Apa salah saya? Ibu tidak perlu tahu. Yang jelas, Ibu ikutin aja.
Aturan kami. Kami tidak akan sakitin ibu. Kami janji, kami tidak akan sakit.
Ya Allah, seumur-umur baru kali ini aku diculik. Ada masalah apa yo? Apa jangan-jangan
Randy bikin masalah sama mereka.
Saya benar-benar gak tenang.
Maaf Pak Randy, ini hasil revisi kontrak yang Bapak kasih ke saya tadi kayaknya masih salah deh, Pak.
Soalnya tadi tim legal bilang sama saya kalau poin-poin yang mau dievaluasi ini masih nggak sesuai.
Sama hasil meeting terakhir dengan Pak Al.
Ini untuk filenya, Pak.
Saya yang salah, maaf ya.
Ya udah gak apa-apa, Pak.
Saya tunggu ya Pak hasil revisi yang selanjutnya biar nanti bisa langsung saya kasihin ke tim legal.
Yaudah, kalau gitu saya permisi, Pak.
Ya, makasih ya.
Om Irfan akan menyekap mama.
Saya nggak akan bisa tenang kerja kalau kayak gini.
Bahkan saya nggak tahu mama di mana sekarang.
Orang yang menyuruh Dennis Tiano untuk melakukan perbuatan itu.
Adalah Rosa Alvari.
Satu masalah di masa lalu masih berusaha aku ikhlaskan.
Tapi sekarang muncul masalah baru menghantam keluargaku.
Aku seperti terjepit di tengah.
Dan aku gak tahu.
Siapa yang harus aku percaya?
Jangan sedih dong, Ma. Kan ada aku. Ma, kalau Mama sedih, tinggal peluk aku.
Mirna bilang sama saya, katanya Anda.
Ada dua orang pengawal.
Tapi beda dari biasanya.
Lalu Andin datang jemput Rena.
Dan anehnya mereka pergi pakai taksi.
Merasa ada sesuatu yang terjadi.
Jaga bicara Anda.
Saya di sini karena Rena.
Saya rasa Anda seharusnya berterima kasih sama saya.
Karena saya Anda tahu kalau Andin dan Rena ada di sini.
Apa Anda sudah tahu mereka ada di kamar nomor berapa?
mereka ada di kamar dua ratus empat
Saya tidak tahu ada masalah apa antara Anda dan juga Andin.
Tapi saya harap semua bisa diselesaikan baik baik.
Tolong jangan sampai Rena terbawa bawa.
Anda nggak usah khawatir.
Saya akan pastikan Reina akan baik-baik aja.
Tapi kalau sampai Rena kenapa-napa.
Saya nggak akan diam.
Bukannya Anda dulu diam?
Waktu Elsa membuang Rena ke panti asuhan.
Anda juga nggak tahu kan berapa kali Rena sakit di panti asuhan.
Saya rasa.
Saya nggak perlu jawab.
Saya juga nggak perlu ngasih tahu sama orang yang sudah membuang Rena.
yang tau bereka ini aries mengapa mereka jadi arthur

Aldebaran datang ke sini.
Sepertinya dia sudah tahu posisi Bu Andin.
Awasi dia bertemu Andin atau tidak.
Belok kanan aja.
Nanti di sana ada kamar dua.
Oh, ini ke kanan langsung ketemu 208.
Terima kasih banyak ya.
Tadi aku di depan ketemu sama Mbak Feli.
Terus aku bilang mau ketemu kamu.
Katanya langsung aja ke ruangannya.